Dewan Pimpinan Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Timur memberikan himbauan kepada umat Islam.
Untuk tidak melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah di masjid pada 1 Syawal 1442 Hijriah.
Imbauan ini berdasarkan perkembangan penyebaran COVID-19 tidak hanya di Jawa Timur dan Indonesia,
Namun juga di dunia.
Sementara itu, epidemiolog menyebut atau menyambut positif imbauan ini.
Namun tetap mengingatkan pemerintah untuk memberikan peraturan yang terpadu antar sektor.
Dalam pengendalian dan pencegahan COVID-19.
Imbauan MUI Jatim tersebut tertuang dalam surat nomor 5 MUI JTM 4.
Tentang menyambut Idul Fitri tahun 1442 Hijriah atau 2021 Masehi.
Pertimbangan ini berdasarkan kondisi penyebaran COVID-19 di Indonesia sendiri, khususnya Jawa Timur.
Terlebih adanya ancaman penyebaran varian COVID-19.

Seperti yang terjadi di India.
Pelaksanaan sholat Idul Fitri di masjid ini adalah sunnah.
Atau sunnah muakkadah yang hanya sekali dalam setahun untuk Idul Fitri.
Tetapi menjaga keselamatan nyawa kita dan menjaga keselamatan nyawa keluarga kita.
Atau orang lain itu adalah kewajiban dalam.
Allah sendiri berfirman, la.
Jangan jatuhkan, jangan jerumuskan dirimu ke dalam kebinasaan.
Kemudian Rasulullah juga bersabda dalam sebuah hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Tabrani.
Yang juga menjadi.
Qawaidul.
La dororo wala diroro.
Kita tidak boleh membahayakan diri kita. Dan
Juga tidak boleh membahayakan nyawa orang.
Selebihnya, pelaksanaan sholat Idul Fitri bisa dilaksanakan di rumah masing-masing.
Dengan teknis rukun yang dinyatakan sangat bisa dilakukan jemaah secara mandiri.
Imbauan ini pun disambut positif oleh epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo.
Menurutnya, sholat Idul Fitri bisa diterapkan dengan protokol kesehatan.
Namun pengaturan pasca sholat biasanya yang masih abai.
Selebihnya, Windu juga menyoroti kebijakan pemerintah yang masih belum selaras antar sektor.
Misalnya, diberlakukan pengaturan pembatasan mudik maupun peribadatan.
Namun masih diperbolehkan berwisata lokal.
Kebijakan-kebijakan yang sifatnya paradoksal ya.
Antar sektor saling kontradiktif ya.
Jadi sektor perhubungan sudah tidak membolehkan, ya kan.
Tetapi sektor wisata pulih.
Ini kan tidak sinkron.
Jadi itu yang membuat masyarakat juga bingung.
Bukan hanya masyarakat yang bingung, aparat pun bingung loh itu di daerah-daerah. Loh, orang.
Orang mudik nggak boleh ketemu.
Ketemu orang tua nggak boleh.
Tapi boleh ngelencer, ya, boleh piknik. Nah,
Kok begini? Berarti main-main dong kalau begitu nih.
Malah kalau dolan boleh, tetapi bertemu dengan keluarga nggak boleh.
Kan aneh jadinya kan.
Nah, masyarakat itu melihat bahwa kondisi seperti itu menunjukkan bahwa pemerintah tidak serius.
Kalau kita ingin masyarakat itu mempunyai persepsi risiko yang baik,
Itu dimulai dari pemerintah.
Yaitu dengan kebijakan-kebijakan yang sinkron.
Sinkron, tidak saling kontradiktif.
Dan sesuai dengan prinsip-prinsip tadi.
Pemutusan rantai penularan.
Epidemiolog sendiri mengingatkan apa yang terjadi di India bisa terjadi di Indonesia.
Di antaranya, dari pintu masuk negara yang kerap kurang ketat,
Baik dari warga negara asing, ekspatriat, ataupun repatriat.
Atau warga negara Indonesia yang kembali pulang ke Indonesia.
Epidemiolog mengingatkan, pengetatan pintu masuk harus diintensifkan.
termasuk penyediaan fasilitas yang diperlukan untuk mengembangkan kembang

membutuhkan penyediaan pintu masuk
Sehingga pengetatan tidak hanya pembatasan dalam negeri seperti tempat ibadah,
Namun juga gerbang pintu masuk negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.